Layaknya seorang model, hidangan ini menjadi primadona di hadapan kamera dan sorotan lampu. Terlalu banget jauh ya?
Didandani oleh tangan lihai food stylist atau penata makanan, hidangan itu disulap menjadi semakin menggiurkan.
Konon katanya don't judge a book by its cover, tapi nggak berlaku dengan food styling atau penataan makanan.
Justru penampilan yang cantik dari makanan menjadi daya tarik.
Berbeda dengan chef yang membuat makanan terasa enak, food stylist menjadikan penampilan makanan bikin lapar dari mata sampai perut.
Profesi food stylist sudah lebih dahulu populer di luar negeri, sedangkan di Indonesia masih sedikit yang menggeluti bidang ini.
Salah satunya Emilia Niko. Pesatnya perkembangan kuliner di Indonesia menjadi gerbang baginya membidik pekerjaan yang menjanjikan itu.
Brand ternama seperti Starbucks, J.CO, Eatlah, Burger King, dan Ahmad Recipe dari Hong Kong menjadi sederet produk makanan yang memakai jasanya.
Trennya di Indonesia ini sendiri seperti apa sih? Saya mungkin baru mendengar tentang food stylist ini beberapa tahun terakhir. Oke.
Karena sosial media juga ya.
Sebenarnya dulu-dulu keberadaan food stylist di Indonesia tuh udah sejak kapan sih sebenarnya, Mbak?
Kalau aku kan udah jalanin styling ini seriusnya, benar-benar seriusnya di 8 tahun.
Cuman udah start dari 10 tahun.
Tahun lalu, cuman kan itu kayak bener-bener bantu temen aja.
Menurut aku sekarang ini permintaannya tinggi untuk food stylist.
Semakin tinggi, tapi pemainnya juga.
Semakin banyak, cuman kalau mau cari yang benar-benar berpengalaman itu lebih baik.
Seorang food stylist tidak harus bisa memasak, namun penting memiliki passion terhadap makanan dan berjiwa seni untuk membuat dekorasi.
Ia pun harus memiliki kemampuan berinteraksi yang baik karena pekerjaannya melibatkan profesi lain dalam tim.
Kalau kita perlu campaign, misalnya kalau ada promo or new menu.

Nah, itu kita perlu banget food stylist.
Karena kalau enggak, kalau misalnya foodnya kurang menarik, of course nantinya kan pasti kurang menjual.
Lebih ke arah situ.
Jadi kita akan selalu try a lot of new ideas untuk berkreasi looknya semenarik gimana, semenarik apa pun.
Nah, itu di situlah food stylist.
Menyadari karyanya terpampang di media sosial, perempuan kelahiran 1979 itu punya trik khusus merias makanan. Dia langsung melebar ke kiri dan ke kanan.
Penting banget kalau food stylist itu nggak boleh terlalu lebih-lebihin porsi.
Barangnya karena akan muncul di sosial media ya.
Pengamat media sosial Hariqo Wibawa mengatakan peran media sosial membuat profesi food stylist semakin banyak dicari.
Mestinya idealnya adalah food stylist yang berjiwa konten kreator. Gitu.
Jadi dia food stylist, tapi juga dia paham bahwa konten kreator ini membutuhkan interaksi, membutuhkan engagement, membutuhkan percakapan.
Maka kadang-kadang ada sesuatu yang dia sebetulnya tahu itu sempurna, tapi sengaja dia tidak sempurnakan untuk memancing interaksi.

Saya ikut mencoba.

Bersama Emilia.
Perkakas masak serba mungil di
Dilengkapi kuas benar-benar membuat saya seperti sedang merias wajah.
Benar-benar ini ceritanya kita lagi pakein blush on.
Perkakasnya pun juga kurang lebih ya seperkakas kayak yang digunain oleh orang makeup ya. Iya.
Oh, ini full setiap surface-nya ya. Full. Nah.
Ketika misalnya di dapur seorang chef yang lagi bikin makanan ini.
Dia ini kan dibikinnya ya ditaruh langsung di wajan gitu ya.
Sekaligus dengan sausnya ini.
Nah, sementara dengan food stylist nggak kayak gitu.
Harus semuanya dijebreng di atas.
Justru saya nggak mau kalau udah dicampur bareng itu udah layu bagi saya.
Saya harus benar-benar fresh.
Hasil riasan makanan Emilia siap difoto.
Desainer grafis kemudian melakukan preview lewat layar untuk memastikan setiap elemen.
Dalam riasan makanan tersaji sesuai dengan konsep yang diusung.
Ya, konsep half open box atau kotak terbelah yang diciptakan Emilia menyuguhkan ide.
Bagaimana sebuah anatomi makanan ditampilkan.
Namun ternyata penataan makanan Emilia tak serta-merta memenuhi komposisi.
Ini berarti nggak bisa langsung ini ya, setelah di preview ternyata harus ada yang diperbaiki seperti itu ya?
Sering terjadi kayak gitu ya?
Isi, berdiriin lagi, taruh lagi.
Kayak kita harus dua angle.
Supaya ini kiri kanan nih nggak gemuk.
Ini kan kelihatan nasi gemuk nih.
Berarti ini nasinya kebanyakan aja sih.
Jadi aku harus kurangin nih nasinya.
Sebenarnya bisa proses dibantu diedit sama fotografer.
Tapi kalau misalnya yang udah sebisa mungkin aku bisa bantu achieve di real.
Aku lebih baik realnya gitu. Realnya.
Emilia harus melakukan proses retouch seperti menggeser posisi telur, mengurangi butir nasi dengan pinset.
Serta kembali mengolesinya dengan minyak zaitun agar tampak mengkilap dan tekstur kuning telur tidak keriput.
Wah, sebuah upaya yang sangat mendetil ya.
Wajar saja, hasil akhir sebuah foto makanan tidak hanya berfungsi mengundang orang untuk membeli, Sambal nggak?
Tetapi juga membangun citra sebuah produk yang tertuang dalam buku.
Menu ataupun platform media sosial.
Roni Satria, Septia Di Pradana, Jakarta.